Jika umumnya melukis dilakukan di atas kertas atau kanvas.
Seorang ibu rumah tangga di Jember, Jawa Timur.
Memanfaatkan kue puding sebagai media lukis.
Berawal dari hobi melukis,
Yulia Ernawati kini dapat meraup keuntungan dari inovasinya.
Membuat kue puding lukis yang mirip dengan potret wajah aslinya.
Seperti kreasi puding lukis pebalap Marc Marquez.
Hingga wajah aktor Korea Selatan, Ji Chang Wook berikut.
Proses pembuatan puding lukis dimulai dengan membuat sketsa foto.
Yang ditempelkan di dasar kue puding.
Kemudian, foto tadi diberi pewarna makanan hingga menyerupai foto aslinya.
Untuk menciptakan puding lukis yang indah,
Butuh ketelitian mengatur suhu dan pewarnaan.
Yang dapat berpengaruh pada hasil pembuatan puding.
Semua ini Yulia pelajari tanpa pendidikan formal.
Jadi selama 4 tahun, karena saya mulai tahun 2000.
Saya awal melukis di atas puding.
Itu saya belajar untuk melukis karakter di awal.
Lalu kemudian saya coba-coba sendiri secara otodidak melukis wajah.
Yulia biasa memasarkan karya puding lukisnya di laman Instagram.
Harga satu puding bervariasi antara 100 sampai 300 ribu rupiah.
Tergantung tingkat kesulitan.
Nya.
Sementara itu di Kanada,
Ada seorang wanita bernama Jessica Leigh Clark Bojen.
Yang mampu menyulap semangkuk pie menjadi sebuah karya seni.
Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Serta wajah karakter putri-putri Disney.
Mengutip BBC, Jessica bercerita bahwa dirinya bukanlah seorang chef profesional.
kehalian memasaknya ini ia dapat lewat air
Dapat lewat eksperimen dan berlatih sendiri menggunakan teknik-teknik baru.
Karya-karya Jessica ini kerap dipamerkan di laman Instagramnya.
@thepious yang kini telah diikuti 73.000 followers.